Kenapa aku selalu teringat sama papa?
Rasanya kangen sekali.
Tapi kalau Papa Effendi tahu.
Pasti lagi ngelamun kan?
Kak Fadil tuh.
Makanya jangan ngelamun.
Ya, tapi kan nggak perlu cubit.
Jadi kalian mau ke Amerika?
Mau apa kalian di sana?
Haris mau melakukan transplantasi ginjal di sana, Bu.
Karena tenaga medis di sana.
Jauh lebih berpengalaman.
Dan peralatannya.
Rumah sakit di Amerika itu adalah rekanan rumah sakitnya Laras.
Dan kata mereka,
Sudah ada donor yang cocok buat Haris, Bu.
Berarti kamu nggak jadi terima donor dari Edo ya, Riz?
Lagi pula, kan sudah terbukti.
Tanpa bantuan Edo,
Allah memberikan jalan yang lain.
Jadi Haris benar-benar tidak butuh bantuan Edo.
Ibu nggak perlu baik-baik lagi sama Edo.
Nggak ada gunanya dibaikin, Bu.
Dia malah akan menekan kita.
Ibu ngerti kan maksud Haris?
Jadi papi sama Tante Laras kapan berangkat ke Amerika?
Lusa.
Aku bingung deh sama kamu.
Mau pergi ke Amerika.
Kalau nggak salah.
Pasiennya itu pasti dari jauh-jauh hari.
Kan jauh.
Ya memang begitulah kenyataannya.
Lebih cepat lebih baik kan?
Tapi aku masih heran aja.
Kamu itu pergi ke Amerika.
Memang sengaja untuk berobat aja.
Atau kamu nggak sanggup melihat Fadil sama Kamila mau menikah?
Berhenti memprovokasi orang.
Aku sangat percaya dengan saudara kembar aku.
Taufan nggak mungkin suka sama Kamila.
Karena dia bukan kamu.
Yang selalu iri karena kebahagiaan orang lain.
Sekarang lebih baik kamu masuk.
Aku mau bicara sama Taufan.
Tapi ada yang mau gue tanyain sama lo.
Bukannya gue gak percaya sama lo.
Tapi entah kenapa.
Kepergian lo ke Amerika ini terkesan aneh buat gue.
Seperti ada yang lo sembunyiin dari gue.
Maksud lo apa sih, Dio? Van.
Lo gak lupa kan?
Kita ini anak kembar. Dan
itu siapa itu
Antara anak kembar sangat kuat.
Tanpa lo bilang sama gue.
jadi lalu gitu
Rasa ada yang aneh.
Dengan semua ini.
karena bisa jadi opat
Sesuatu dari semuanya.

Kejadian 5 tahun yang lalu.
Waktu lo mau pergi dari rumah.
Lo mau ke mana, Van?
Gue mau ke rumah temen gue.
Iya, sekalian nginep.
Bukannya lo mau keluar dari rumah kan?
Udahlah, nggak usah bawel.
Waktu itu perasaan gue benar-benar gak enak.
Dan ternyata benar.
Waktu gue bangun, lu sama sekali belum pulang.
Bahkan lo nggak pulang selama 5 tahun.
Sama seperti sekarang, Van.
Kalau ada sesuatu yang lo sembunyiin dari gue.
Kasih tau gue, Van.
Lo tenang aja, Dio.
Lagian apa alasan gue untuk meninggalkan rumah ini?
Rumah ini merupakan tempat yang nyaman buat gue.
Lagian gue punya calon pembalap di sini kok.
Jadi gue gak akan meninggalkan dia sebelum gue memberikan ilmu balap gue sama dia.
Kava akan jadi dokter, Van.
Dokter yang bisa balap lah.
Lo pegang janji lo ya.
Apa yang gue lakukan sekarang?
Semuanya demi kebaikan.
Jam segini kok kamu belum tidur?
Alena udah banyak bertindak sendiri, Pi.
Dan Alena udah nyakitin hati banyak orang.
Kamu bersikap seperti ini karena kamu sangat menyayangi papi.
Tapi Papi harap setelah ini hubungan kamu dan Kamila jangan jadi memanas lagi ya.
Biar bagaimanapun kan kalian saudara.
Saudara gimana, Pi?
Kamila itu kan bukan anak kandung papi.
Biarpun kalian bukan sedarah.
Tapi kan Papi sudah menganggap kalian itu saudara.
Apalagi Kamila sudah Papi anggap sebagai anak Papi sendiri.
Pi, udahlah, Pi.
Papi berhenti bermimpi.
Karena itu semua akan cuma nyakitin hati papi sendiri.
Supaya kamu dan Kamila jadi saudara.
Kamu dan Taufan menikah.
Kamu setuju kan?
Kamu dan Kamila.
Kan sekarang jadi saudara.
Papi kalau mimpi jangan ketinggian, Pi.
Gimana mau menikah?
Alena sama Taufan tuh udah putus.
Kisah Alena dan Tovan itu udah berakhir, Pi.
Dulu Papi salah menilai Tovan.
Dulu Papi tidak merestui hubungan kalian.
Padahal Taufan adalah pria yang baik.
Dan Papi yakin.
Kalau Allah berkenan.
Kalian pasti rujuk kembali.
Karena Papi yakin sekali.
Di dalam hatinya Taufan.
Masih ada cinta tersimpan.
Papi sendiri nggak tahu kenapa Papi ngomong seperti ini.
Papi susah jelasinnya.
Tapi suatu hari nanti,
Cepat atau lambat.
Kamu pasti ngerti apa yang Papi maksud.
Kamu gak usah bingung-bingung lagi, ya.
Kamu jangan anggap serius omongan papi.
Sekarang kamu istirahat, tidur.
Mengerti.
Kenapa aku selalu teringat sama papa?
Rasanya kangen sekali.
Tapi kalau Papa Effendi tahu.
Pasti lagi ngelamun kan?
Kak Fadil tuh.
Makanya jangan ngelamun.
Ya, tapi kan nggak perlu cubit, Kak.
Mila boleh pinjam handphone Kak Fadil nggak?
Mau nelfon Pak Haris kan?
Kenapa ya teringat terus sama Kamila?
Jadi kangen pengen ketemu dia.
Ini pasti buat kamu.
Pa. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat lagi.
Telepon Fadil sedang sibuk.
Maksudnya nenek Suci.
Nenek Suci tanya.
Katanya lain kali kamu mau lagi nggak nemenin nenek untuk jalan-jalan di mall.
Eh, tapi itu juga kalau nggak ngebebani kamu loh.
Ganggu kamu.
Nenek Suci ini emang aneh-aneh aja permintaannya.
Kamila nggak keberatan kok, Pa.
Malah Kamila senang nemenin Nenek Suci belanja.